Melompat di atas trampolin ternyata dipercaya bisa membakar kalori 3 kali lebih besar dibandingkan berlari.
Selain membuat tubuh lebih bugar, trampolin bisa menjadi alternatif olahraga yang menyehatkan sekaligus juga menyenangkan.
Semakin populernya trampolin, tempat bermainnya pun semakin mudah ditemukan.
Salah satunya di Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Bermain trampolin kini tidak lagi didominasi anak-anak.
Orang dewasa pun semakin banyak yang menggandrunginya sebagai olahraga alternatif.
Gerakan trampolin pun tidak hanya sebatas melompat vertikal saja.
Modifikasi lompatan hingga aksi di udara semakin menantang adrenalin.
Namun yang terpenting adalah menjaga keseimbangan tubuh.
Kayak ada model satu trik dasarnya kayak knee drop, seat drop, terus back drop.
Nah, tapi yang lebih awalnya kita harus seimbangin badan dulu buat lompat.
Nah, caranya cuma untuk kayak kita melebarkan kaki selebar bahu, pandangannya ke depan.
Kita lompatnya badan jangan sampai.
Kayak lemes.
Kan biasanya ada kalau orang baru kan lemes goyang-goyang.
Nah, ini kita harus kuat, harus keras, baru kita boleh lompat.
Tidak hanya melatih kelenturan dan keseimbangan.
Gerakan melompat pada trampolin secara terus-menerus mampu memperkuat otot kaki hingga otot perut.
Meskipun baru bisa melompat vertikal, belum bisa jumbalitan kayak mas-mas di belakang ini.
Namun satu menit saya sudah merasakan bagaimana otot-otot di perut dan juga di bagian paha.
Ini sudah mulai kencang dan bahkan keringat sudah mulai bercucuran.
Kayak terbukti bagaimana trampolin ini sangat cepat membakar kalori di tubuh dengan cara yang pastinya seru.
Berlatih trampolin juga bermanfaat melatih jantung, menguatkan tulang, hingga membakar lemak tubuh.
Kalau kita bicara tentang pembakaran kalori, itu sebenarnya lebih berhubungan dengan intensitas.
Jadi kalau misalnya daripada berjalan dengan berlari, ya pasti berlari akan membakar kalori lebih banyak.
Terus kemudian yang apa namanya larinya lebih kencang juga pasti kalorinya yang terbakar lebih banyak.
Terus kemudian melompat-lompat itu juga pasti kalorinya yang terbakar lebih banyak. Gitu.
Dinamisnya gerakan melompat di trampolin membuat beberapa orang ingin mencobanya.
Ini pertama kali baru nyobain trampolin, seru, seluruh badan jadi berkeringat, apalagi bagian perut ke kaki ya, lebih kenceng aja gitu. Seru sih.
Tak ketinggalan para instruktur yang akan mengajarkan cara bermain trampolin yang benar agar terhindar dari cedera dan tetap mengasihkan.